Dampak kebakaran halte Transjakarta Tendean di Jakarta Selatan pada Senin sore dilakukan pengalihan arus lalu lintas terutama dari kawasan Gatot Subroto ke Tendean.
Kebakaran juga menyebabkan layanan Transjakarta ke arah Tendean dialihkan sampai halte Rawa Barat.
Dan untuk mengetahui proses pendinginan di lokasi kebakaran sudah ada rekan kami Bella Mulahela di kawasan Tendean.
Selamat sore Bella, bagaimana proses pendinginan saat ini dan juga apakah rekayasa lalu lintas di belakang Anda masih diberlakukan?
Ya, selamat sore Bram. Betul sekali kalau tadi kita masih melihat bahwa masih proses pemadaman dan juga pendinginan di area halte Transjakarta yang ada di Tendean ini.
Koridor 13 masih dilakukan oleh pihak dari pemadam kebakaran. Saat ini memang sudah selesai untuk pemadaman dan juga pendinginan di area halte Tendean ataupun koridor 13 ini.
Dan memang dari arah Tendean yang menuju ke MT Haryono ini untuk lalu lintas sudah boleh berjalan lagi, sudah kembali normal.
Namun yang dari arah Tendean yang akan putar balik ke arah Trans TV dan juga ke arah Mampang ini masih ditutup begitu karena memang masih ada sejumlah mobil pemadam kebakaran yang masih tetap standby di area tempat TKP kebakaran di koridor 13 halte Tendean Jakarta.
Ini memang kalau misalnya kita melihat saat ini memang sudah tidak ada proses pendinginan dan pemadaman lagi. Pihak dari otoritas Transjakarta juga tadi sudah hadir begitu dan sudah memastikan bahwa tidak ada api ataupun percikan yang akan kembali timbul di area dalam halte Tendean.
Bram, saya tadi juga sempat melihat ada satu saksi. Ini ada saksi korban, saksi mata begitu, tidak luka, namun ia mengetahui bahwa sejak kapan tadi terjadi kebakaran.
Ibu Dina boleh ceritakan tadi sedikit dengan anak-anaknya tadi saat melihat ada kebakaran di halte Transjakarta Tendean ini seperti ada apa Bu tadi?
Ini anak saya kan tadi lagi gelantungan di pagar busway, ya kan. Dia ngelihat ada api. Pertamanya mah sedikit, cuman pas teriak-teriak tuh ngasih tahu yang mau ngantri tiket tuh nggak ada yang percaya.
Saya pas saya teriak, lari ke situ sama yang punya warung, ternyata iya, api itu makin ngebesar.
Ibu Dina tadi sempat melihat api dan juga percikan api itu keluarnya dari arah dalam halte atau dari luar, Ibu?
Dari luar, dari samping halte itu belakang, yang tempat toilet itu belakangnya.
Tadi juga Ibu sempat cerita bahwa terdengar ada suara ledakan begitu sedikit. Tadi berapa kali Ibu ledakannya dan ada percikan api begitu besar atau bagaimana Bu tadi saat melihat?
Ya, percikan apinya tuh langsung, kan pas giran ada apa api itu kan langsung membesar, membesar.
Tuh, saya langsung panggil petugasnya kan. Mesti bapak yang punya warung panggil petugas, langsung dimatiin, tapi pas dimatiin tuh apinya nggak mati, malah besar.
Gitu. Tadi pas Ibu melihat bahwa ada kebakaran, petugas kebakaran pun juga sudah hadir. Tadi masyarakat ataupun penumpang yang di halte bagaimana Bu saat melihat ada kejadian tersebut?
Semua. Langsung dievakuasi.
Iya, langsung dievakuasi.
Tadi Ibu tidak melihat ada korban jiwa atau korban luka?
Nggak ada, soalnya langsung buru-buru teriak.
Langsung Ibu berteriak dan langsung ditanggapi oleh pihak Transjakarta. Iya. Terima kasih, Ibu.
Iya.
Selalu Ibu, semoga tetap aman ya Bu ya.
Jadi begitu Bram, memang tidak ada luka ataupun korban jiwa dan korban luka di area kebakaran yang ada di halte Transjakarta Koridor 13 ini.
Dan memang sampai saat ini pihak dari pemadam kebakaran masih memblokir ataupun menutup jalan dari arah Gatot Subroto yang akan menuju ke Mampang.
Ini masih karena ada proses ataupun mobil dari pemadam kebakaran ini akan putar balik karena memang sudah berhasil dipadamkan sekitar 20 sampai.
30 menit di area kebakaran yang ada di halte Transjakarta koridor 13.
Tadi memang infonya ini kebakaran sekitar pukul 17.20 waktu Indonesia Barat, sekitar 17.30 pihak dari mobil pemadam kebakaran dari Kapten Tendean ini sudah tiba.
Dan tadi menurut keterangan dari Koordinator Ketua Pemadam Kebakaran Kemang, ini memang pihak dari sudah dikerahkan personil sebanyak 32 orang dan juga 8 mobil pemadam kebakaran untuk membantu proses pemadaman dan juga pendinginan di halte Transjakarta Koridor 13.
Tendean ini, dan memang sampai saat ini masih terus dicari tahu apakah penyebab dari ataupun faktor utama dari kebakaran tersebut, tapi dapat ditegaskan bahwa pihak dari beberapa saksi sempat saya sempat tanyakan, ini memang melihat percikannya itu keluar dari arah samping ataupun dari area luar halte.
Bukan dari dalam halte, dan langsung dibantu pendinginan oleh pihak ataupun pemadaman dari pihak Transjakarta. Sampai saat ini memang pihak Transjakarta belum memberikan apa penyebab khususnya ataupun penyebab utama dari kebakaran terjadi sekitar pukul
17.30 waktu Indonesia Barat. Bram.
Oke, Bella, bisa Anda gambarkan sebetulnya bagaimana dampak kerusakan yang ada saat ini dari paling tidak pandangan atau pengamatan mata Anda? Dan tadi saya mendengar Anda mengatakan bahwa ada otoritas Transjakarta yang sudah hadir. Oke.
Ya, Bram, memang kalau misalnya kita melihat saat ini saya tidak bisa untuk mendekat ke area halte karena memang pihak dari otoritas Transjakarta sampai saat ini.
Untuk memastikan bahwa tidak ada penumpang ataupun warga ataupun masyarakat yang berada di dekat halte.
Sampai saat ini saya juga belum bisa memberikan keterangan lanjut ataupun meminta keterangan ataupun wawancara kepada pihak otoritas Transjakarta.
Karena memang menurutnya belum ada penyebab utama ataupun belum bisa teridentifikasi apa penyebab dari kebakaran saat ini.
Namun Anda bisa melihat bahwa sekarang area ataupun jalan dari jalur dari arah Tendean yang akan bergerak ataupun mengarah ke
MT Haryono sampai saat ini sudah kembali normal begitu Bram, sudah tidak ditutup lagi.
Karena memang api di area halte Tendean Koridor 13 ini sudah berhasil dipadamkan sekitar 20 menit begitu oleh pihak pemadam kebakaran.
Sudah dikerahkan 32 personil dengan 8 mobil damkar yang sampai saat ini proses pemadaman dan juga proses evakuasi serta pendinginan di area kebakaran ini sudah berhasil dipadamkan.
Namun Bram, yang perlu dipastikan bahwa tidak ada korban jiwa.
Dan juga untuk masyarakat yang akan melintas dari arah Gatot Subroto dan akan melintas ke depan ataupun area halte Tendean yang akan mengarah ke kawasan Mampang.
Ini sampai saat ini masih ditutup karena proses mobil dari pemadam kebakaran yang akan putar balik dan kembali ke area tugasnya begitu.
Karena memang sudah tidak ada lagi api ataupun percikan yang terjadi di area halte Tendean Transjakarta.
Koridor 13 tempat saya melaporkan saat ini.
Memang sampai saat ini belum ada keterangan lebih lanjut apa penyebab utama dari kebakaran yang terjadi sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia Barat di area Halte Tendean, Jakarta.
Nanti saya akan mengupdate kepada Anda, Bram, apakah sudah ada keterangan ataupun update dari pihak otoritas Transjakarta.
Kembali ke Anda, Bram.
Oke, Bella, terima kasih atas laporan Anda dari kawasan Tendean, Jakarta. Selamat kembali bertugas.